Diduga akibat hubungan pendek arus listrik, sedikitnya 3 rumah toko di Bekasi, Jawa Barat hangus dilalap si jago merah Selasa kemarin.
Seorang pemilik ruko nyaris jatuh pingsan melihat rukonya terbakar.
Sejumlah petugas pemadam kebakaran diterjunkan untuk memadamkan api.
Kepulan asap yang membumbung tinggi disertai kobaran api ini terekam oleh kamera telepon genggam salah satu warga.
Kepanikan melanda saat warga berusaha menyelamatkan para penghuni tiga ruko yang berlokasi di perumahan Taman Wisma Asri, Teluk Pucung, Kota Bekasi ini.
Seorang penghuni ruko yang berhasil dievakuasi nyaris jatuh pingsan.
Menurut warga, api berasal dari lantai 2 toko akuarium.
Dinas Pemadam Kebakaran Kota Bekasi mengarahkan 6 unit mobil pemadam kebakaran untuk memadamkan api. Kebakaran ini diduga akibat hubungan pendek arus listrik dan masih dalam penyelidikan petugas Polsek Bekasi Utara. Dedi Beben.